Sementara itu, tim riset vaksin COVID-19 mengatakan sifat vaksin Sinovac sama seperti vaksin penyakit influenza yang berulang.
Seorang telah divaksin dengan vaksin Sinovac akan divaksin kembali dalam jangka waktu tertentu.
Artinya, meski seorang sudah divaksin, masih ada potensi tertular meski kemungkinannya kecil.
Oleh karena sifat kuman COVID ini adalah seperti kayak influenza.
Influenza kan kita tiap tahun diulang, mungkin ini setahun sekali.
Itu yang saya teliti, kapan diulangnya gitu lah.
Belum ketahuan, kan masih saya teliti. Ini kan baru pertengahan, belum selesai penelitiannya.
Prediksi saya antara setahun 2 tahun lah.
Belum, belum. Tapi itu kalau seumur hidup enggak lah.
Kecuali kalau yang seumur hidup itu kan kalau campak itu rubella setahun.
Karena virusnya mati, hidup. Kalau ini kan virus mati.